Tahun 2017 menjadi salah satu tahun bersejarah dalam rangkaian proses demokrasi tanah air.
Tahun ini Indonesia kembali menggelar pemilihan kepala daerah atau pilkada serentak dengan cakupan nasional untuk kedua kalinya.
Nah, pilkada serentak yang digelar pada tanggal 15 Februari tahun 2017 ini akan menentukan 101 kepala daerah dan diikuti oleh 333 pasangan calon, baik yang diusung partai politik maupun calon perseorangan.
Nah, Insight kali ini membahas proses pelaksanaan pilkada serentak berikut ulasan terhadap berbagai permasalahannya dan sejauh mana pengaruhnya dalam proses demokrasi.
Di Indonesia. Bersama saya, Desi Anwar.
Ya, tahun 2017 ini Indonesia kembali menggelar pemilihan kepala.
Daerah serentak untuk memilih kepala daerah di tingkat provinsi, kota, dan kabupaten.
Nah, berapa daerah yang akan mengadakan pilkada serentak serta berapa persisnya jumlah pasangan calon kepala daerah yang mengikuti pilkada serentak ini?
Saya berikan sedikit ulasannya.
Pilkada serentak dengan cakupan nasional ini pertama kali diadakan di Indonesia pada tahun 2015, persisnya tanggal 9 Desember.
Ini diadakan di 32 provinsi.
Di seluruh Indonesia ini berlangsung untuk 269 pemilihan kepala daerah yang terdiri dari 9 pemilihan gubernur, 30 pemilihan wali kota, dan 224 pemilihan bupati.
Sementara itu untuk tahun 2017 ini pilkada akan dilangsungkan di 7 provinsi, di 18 kota dan di 76 kabupaten.
Dan pemungutan suara digelar pada tanggal 15 Februari.
Mendatang. Dalam pilkada serentak ini terdapat 253 pasangan calon yang diusung oleh partai politik dan 80 pasangan calon yang maju melalui jalur perorangan.
Indonesia juga akan mengadakan pemilihan umum serentak nanti masih cukup lama, yaitu pada tahun 2024 ini nanti ada pemilu legislatif ya, ada pemilu presiden dan wakil presiden serta pemilu kepala.
Daerah.
Pengamanan merupakan salah satu fokus dalam pelaksanaan pilkada serentak tahun 2017 ini.
Meski terdapat sejumlah daerah yang rawan terjadi kericuhan, pemerintah menjamin pilkada serentak akan berlangsung aman.
Persiapan penyelenggaraan Pilkada serentak 2017 terus dimatangkan.
Pekan lalu, Komisi Pemerintahan DPR menggelar rapat kerja bersama Menteri Dalam Negeri, Komisi Pemilihan Umum, Badan Pengawas Pemilu, dan Kepolisian Republik Indonesia untuk membahas persiapan pengamanan Pilkada serentak 2017.
Menteri Dalam Negeri menjamin pelaksanaan 101 pilkada serentak akan berlangsung aman.
Kementerian Dalam Negeri akan berkoordinasi dengan Kepolisian, Tentara Nasional Indonesia, KPU, dan juga Bawaslu untuk mengidentifikasi daerah rawan kericuhan pada pilkada serentak.
kpu juga selalu berkontrol dengan kepolisian kepolisian dan juga bawaslu untuk mengidentifikasi daerah rawan kericuhan pada pilkada serentak
Juga sama sudah mempetakan berbagai hal-hal yang kemungkinan-kemungkinan menimbulkan kerawanan.
Tapi secara keseluruhan, saya sebagai Mendagri bertanggung jawab bahwa Pilkada 101 ini kami jamin akan lancar semuanya.
karena pengalaman tahun kemarin yang dua ratus enam puluh sembilan juga hanya satu dua daerah yang itu sedikit konflik tapi segera bisa diatasi dengan baik
Hanya satu dua daerah yang itu sedikit konflik, tapi segera bisa diatasi dengan baik.
Kepala Polri Jenderal Tito Karnavian menyatakan akan terus memonitor daerah-daerah yang rawan.
Kepolisian mencatat setidaknya ada tiga provinsi yang patut diberi perhatian khusus dalam pilkada mendatang.
Nanti mewaspadai provinsi-provinsi, paling tidak 3 provinsi yang kita anggap nanti kita atensi khusus, yaitu di Jakarta, Aceh, dan Papua Barat.
Nah, untuk itu kita terus melakukan evaluasi-evaluasi tiga daerah ini.
Mana saja potensi kerawanan ini kita upayakan untuk netralisir dulu sambil kita menghitung kekuatan kita yang untuk kita kerahkan ketiga daerah ini.
Saya kira itu.
Pada bulan Agustus 2016, Badan Pengawas Pemilu merilis indeks kerawanan pemilu pada Pilkada 2017 yang digelar di 101 daerah.
Dari 7 provinsi dan 94 kabupaten kota yang akan menggelar pilkada dibagi menjadi tiga kategori kerawanan, yakni rawan rendah, rawan sedang,
Dan kategori rawan tinggi.
Berdasarkan kategori tersebut, ada tiga daerah dengan tingkat kerawanan tinggi yaitu Papua Barat, Aceh, dan Banten.
Sementara empat daerah lainnya, yaitu Sulawesi Barat, DKI Jakarta, Kepulauan Bangka Belitung, dan Gorontalo masuk dalam kategori kerawanan sedang.
Dari indeks kerawanan ini diharapkan bisa diantisipasi dengan langkah-langkah preventif agar pilkada serentak pada 15 Februari 2017 tetap berlangsung aman dan lancar.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Ya, setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai Pilkada serentak 2017 bersama narasumber yang akan hadir di studio. Tetaplah bersama kami dalam
Ya, kembali dalam Insight setelah Pilkada serentak dengan cakupan nasional pada tahun 2015. Tahun ini Indonesia.
Yang memang bisa didapat dari pilkada serentak. Salah satunya adalah terkait soal siklus pemilu. Jadi kita dalam proses demokrasi, proses kontestasi yang memang ada, bagaimana kita membangun siklus pemilu. Jadi nantinya tidak secara berserakan kita mengadakan aktivitas pemilu, baik itu pilkada ataupun pemilu nasional, tapi itu bisa dikelola dalam 5 tahun. Misalnya nanti ketika pada waktu 2024 setelah selesai proses ini secara serentak secara nasional berbarengan, itu bisa jadi ada dua pemilu, ada pemilu nasional, ada pemilu lokal yang ada. Nah, ini proses ini sedang bertahap menuju ke arah sana. Ini pertama yang menjadi penting. Yang kedua, juga keterkaitan dengan soal aktivitas yang dilakukan dalam proses melakukan pemerintahan. Itu juga kan berefek dari hasil pemilu yang ada.
Jadi bagaimana nanti tata pemerintahan yang ada ini dikelola dengan baik. Yang ketiga terkait dengan soal pelaksanaan pilkada dengan efektif dan efisien. Nanti proses yang memang terkait dengan aktivitas pilkadanya ini bisa jadi satu hal yang sangat efisien seperti itu. Jadi pilkada itu memang betul-betul murah, betul-betul bisa mengena kepada seluruh masyarakat secara serempak, dan itu tidak menjadi problem apa pun seperti itu. Jadi saya lihat ini juga masalah efisiensinya itu sangat penting supaya nanti tiap tahun tidak ada tenaga-tenaga yang kita kuras hanya khusus untuk memikirkan ya, Khusus untuk pilkada dan pilkada. untuk pilkada. Jadi paling tidak hanya sekali dalam 5 tahun itu sendiri. Ya. Tapi ini kan berarti memerlukan database yang betul-betul baik.
Sementara ini sampai saat ini kita masih memiliki permasalahan misalnya dalam database, pendaftaran, iktp dan lain sebagainya. Bagaimana, Bung Ferry?
Memang ini menjadi salah satu hal yang perlu kita benahi untuk kelanjutannya. Jadi ada poin yang sangat penting.
Bagaimana data pemilih itu betul-betul bisa dimutakhirkan secara berkelanjutan.
Jadi tidak berkali lagi. Setiap ada pilkada dimutakhirkan, setiap ada pilkada dimutakhirkan.
Itu kan sangat tidak efektif.
Tapi ketika misalnya ini sudah berlangsung secara serentak, maka proses data berkelanjutan ini terus kita upayakan.
Itu pertama. Yang kedua, dengan adanya KTP elektronik ini sendiri, ini kan menunjang.
Kita tidak perlu lagi yang namanya proses pemutakhiran.
Tinggal nanti berkelanjutan saja.
Tinggal di-update saja.
Tinggal diupdate saja yang datang keluar, yang meninggal atau yang lahir.
Misalnya seperti itu kan tinggal bagaimana mekanisme itu dimasukkan dalam database pilkada.
Ini yang memang harus kita upayakan ke depan.
Nah, ini sebenarnya kan dari dulu menjadi masalah apalagi di Indonesia ya.
Cara sensusnya mungkin itu kan masih belum sangat sempurna.
Apalagi kita masih belum online.
Saat ini masih belum sempurna online, tapi bagaimana persiapan khusus untuk tanggal 15 Februari ini?
Berkaitan dengan 15.
Ini memang sudah mendekati, ya kalau tidak dikatakan sempurna-sempurna.
Kalau tidak salah masih ada sekitar 70 ribu ya warga yang belum terdata.
Apa yang memang terkait dengan masalah iktp atau KTP elektronik sendiri.
Misalnya ada beberapa daerah yang memang tidak punya KTP elektronik.
Tapi ini sudah bisa diselesaikan dengan surat keterangan yang ada.
Jadi mudah-mudahan ini tidak menjadi ajang untuk mobilisasi yang ada.
Kita harus perhatikan itu supaya nanti.
KTP elektronik yang memang tidak bisa dibuatkan.
Ada surat keterangan dan surat keterangan itu menjadi bagian untuk proses melakukan aktivitas.
Oke, kalau secara teknis bagi mereka yang tinggal di daerah-daerah yang provinsinya.
Atau daerahnya melakukan pilkada.
Apa yang harus dilakukan supaya memastikan nama mereka dalam daftar?
Dan pada hari hanya bisa datang ke tempat dan hak suaranya itu bisa dipakai.
Ya, harus betul-betul dipastikan bahwa nantinya si petugas itu mengirimkan surat pemberitahuan.
Atau model C6 kalau nama kami seperti itu.
Dan dipastikan juga para pemilih proaktif untuk melihat di DPT-nya.
Di kelurahan, atau kan bisa mengakses di Pilkada KPU Go ID.
Jadi itu bisa secara langsung melihat apakah memang kita terdaftar atau tidak.
Nah, kalau itu sudah bisa dipastikan dan itu sudah masuk di dalamnya.
Saya pikir itu tidak menjadi.
Kan harus dipastikan bahwa tidak tumpang tindih.
Ini kan sekarang misalnya di Jakarta ya.
Dan ternyata punya KTP di mana, tapi bisa KTP ganda.
Nah, ini karena belum ada satu sistem iktp.
Ini kira-kira berapa persen yang sebenarnya bisa menjadi masalah?
Dan apakah akan berdampak pada hasilnya nanti?
Kalau di presentasi mungkin sangat kecil sekali.
Dan kita akan antisipasi kalau toh memang ada data pemilih ganda.
Jadi itu sudah bisa dipastikan.
Apalagi sekarang lokal kan. Misalnya jangan sampai misalnya di Jakarta.
Kalau toh memang ini problemnya ketika itu Jakarta dengan Banten misalnya.
Ini memang pasti berproblem.
Tapi ketika Jakarta dengan Depok, dengan wilayah sana ini agak bisa diminimalisir.
Tapi tetap kita antisipasi.
Kita ada namanya sistem informasi data pemilih.
Itu bisa mengantisipasi aktivitas kegandaan yang memang ada.
Jadi itu sudah kita filter supaya pemilih itu betul-betul yang memang punya hak untuk memilih.
Nah, apa yang bisa dipelajari untuk tanggal 15 Februari ini dibanding misalnya tanggal 9 Desember tahun 2005?
Karena itu kan juga pilkada serentak dan cakupannya provinsinya jauh lebih banyak pada saat itu.
Jadi harusnya lebih sempurna, lebih efisien.
Harus lebih sempurna.
Kecuali mungkin untuk beberapa daerah ya.
Tapi walaupun DKI sekarang menjadi sorotan.
kita bisa mencari sorotan misalnya
Kita bicara teknis dulu ya.
Walaupun DKI menjadi sorotan, tapi yang pasti adalah kita berharap bahwa.
Pertama data-data pemilih yang memang menjadi penting.
Yang selanjutnya adalah terkait dengan bagaimana aktivitas yang ada di lapangan nanti.
Itu harus betul-betul dikawal.
Nah, itu yang kita harapkan supaya nanti tidak terjadi manipulasi.
Nah, upaya-upaya untuk memotong mata rantai manipulasi tadi kita sudah siapkan.
Karena apalagi KPU harus betul-betul.
Misalnya kita ada sistem informasi penghitungan suara.
Jadi nanti sertifikat penghitungan suara dari TPS TPS itu kita nanti akan bypass.
Langsung ke KPU kabupaten kota.
KPU kabupaten kota melakukan scan entry data dan langsung akan muncul di web KPU.
Jadi hasilnya apa pun, sebelum proses rekap di tingkat PPK.
Di tingkat KPU kabupaten kota itu sudah selesai di expose.
Ini kita lihat pada tahun pemilu tahun 2014 ya dengan.
Ini kerja sukarelawan ya misalnya NGO.
Karena kalau penghitungan secara manual kan membutuhkan waktu biasanya lama.
Tapi langsung bisa dikerjakan, langsung di scan ini nanti.
Tapi akan diawasi oleh KPU kan ini.
Jadi dilakukan oleh penyelenggara sendiri.
Jadi penyelenggara, teman-teman operator yang ada di kabupaten kota.
Provinsi yang nanti akan melakukan.
Ya, biasanya kan sensitif nanti wah.
Karena kita punya pengalaman 2014, 2015 yang sangat maksimal.
Dan nanti.
Pasti juga media akan mengawasi dan mungkin melakukan quick count dan lain sebagainya.
Tapi apa yang kira kira bisa diantisipasi khususnya dari pihak KPU?
Apa apa saja yang menjadi catatan yang perlu di inilah istilahnya.
Supaya memastikan bahwa memang itu aman, tidak ada intimidasi.
Tidak ada biasanya kan apa serangan fajar dan lain sebagainya. Ini yang.
Pengawasan ini kan penting sekali ya.
Ini penting sekali. Tapi yang pasti.
Bahwa kita sangat berharap kepada teman-teman kita di penyelenggara tingkat bawah adalah taat azas.
Taat aturan. Itu saja yang memang menjadi penting.
Dan itu juga tidak hanya mengena kepada kita sebagai penyelenggara.
Kepada peserta pun mereka juga harus taat aturan.
Kalau ini dilakukan dengan baik, saya meyakini konflik itu tidak akan ada.
Jadi apa pun misalnya ketika terjadi dispute di tingkat TPS.
Ada soal penghitungan yang salah, kan selesaikan saja di tingkat TPS. Iya, dan.
Tidak perlu menjadi gunung es di tingkat Mahkamah Konstitusi misalnya seperti itu.
Selesaikan di tingkat.
Bagusnya ini kan TPS ini sel sel lah istilahnya.
Jadi tidak
Jadi bisa dikontrol ada siap kadang-kadang kan dari RT RW-nya juga mereka kenal satu sama lain.
Jadi sehingga bisa ketidakjujuran itu bisa lah dikurangi.
Betul, dan yang pasti adalah partisipasi masyarakat.
Ini sangat penting sekali untuk mengawal proses pilkada.
Ya, kita istirahat sebentar, Bung Ferry, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Pembahasan mengenai permasalahan dalam pilkada serentak tahun 2000.
Ya, tetap dalam Insight dan kita lanjutkan pembahasan mengenai pilkada serentak.
Saya ditemani oleh Komisioner KPU Ferry Kurnia Rizkiansyah.
Kita membahas mengenai pilkada serentak ini.
Sampai sekarang itu masalah pemilu, pilkada itu sangat rawan, macam-macam ya, konflik dan lain sebagainya. Untuk tahun 2017 ini, persisnya tanggal 15 Februari, apa apa saja yang perlu diantisipasi dari segi keamanan?
Apalagi mungkin masih ada beberapa daerah yang perlu di amati segi kerawanannya.
Ada beberapa hal yang memang menjadi penting.
Yang pertama adalah soal penyelesaian sengketa.
Jadi ini juga kita berharap bahwa sebelum tanggal 15 Januari ini.
Mudah-mudahan kita sudah selesaikan seluruh sengketa yang ada.
Sehingga di situ ada kepastian hukum.
Itu pertama. Yang kedua, tentunya kita berharap bahwa.
Urusan logistik juga yang memang juga penting.
Nah, ini dia logistik ini bagaimana?
Bisa sampai ke daerah-daerah tujuan minimal sampai di TPS TPS itu H.
Tiga sebelum tanggal 15 Februari ke depan.
Yang memang harus kita antisipasi adalah misalnya di Papua.
Ada 6 daerah di pegunungan yang memang juga harus kita antisipasi. Jauh dari
Jauh.
Dari sisi transportasi, distribusi ini harus betul-betul mendapat pengawalan yang baik.
Jadi itu hal yang terpenting.
Yang selanjutnya adalah soal penyelenggara juga.
Jadi kan penyelenggara juga menjadi catatan.
Kan yang juga disoroti banyak pihak.
Bahwa harus netral, berintegritas, harus betul-betul independen.
Ini yang betul-betul kita bimtek setiap saat.
Bagaimana mekanisme yang dijalankan dalam proses pemungutan penghitungan.
Sampai nanti penetapan hasil.
Ini yang tentunya menjadi penting untuk kita terus lakukan.
Selain sosialisasi dan hal-hal pendidikan pemilih.
Nah, bagusnya dengan adanya sosial media sekarang setiap orang bisa menjadi pengawas.
Ya, nanti kalau ada kecurangan dan anomali itu bisa cepat.
KPU sendiri Anda melihat ini bagaimana tantangan terberat?
Karena ya harusnya kan independen.
Apakah sudah merasa begitu independen atau masih ada tekanan tertentu?
Apalagi dari partai politik.
Ataupun sekarang ada misalnya undang-undang yang ya mungkin usulan dari DPR.
Supaya orang yang kena hukuman itu ternyata bisa ikut dan lain sebagainya.
Sejauh mana ini keindependensian?
Ya, kalau dalam kerangka yang memang kami lakukan.
Independensi atau kemandirian kami adalah ketika dalam membuat keputusan itu tidak diintervensi oleh pihak mana pun.
Jadi itu memang menjadi bagian dari kemandirian.
Ya, misalnya dalam hal membuat keputusan, peraturan KPU keputusan.
Itu kan tidak ada pihak-pihak yang mengintervensi.
Seperti hanya lembaga-lembaga lain.
Bahwa ketika soal anggaran ya kita butuh support dari pemerintah, dari DPR terkait dengan bagaimana alokasi anggaran.
Tapi dalam konteks penggunaan kita independen.
Nah, terkait dengan itu kita sekarang sedang juga melakukan judicial.
Review khusus kepada pasal 9.
Nah, itu kira-kira apa yang kalau kita lihat ya contohnya ya salah satu yang ini kan pilkada gubernur DKI.
Ini kan syarat dengan macam-macam ya.
Apalagi dengan ada kasus gubernur incumbentnya sekarang. Ya, jadi.
Idealnya seperti apa?
Ya, jadi idealnya kita dalam hal melakukan aktivitas untuk merumuskan peraturan KPU.
Tentunya kita berdasarkan norma yang ada dalam undang-undang.
Jadi kita tetap mengacu seluruhnya pada norma yang ada dalam undang-undang.
ya itu masih diperbolehkan ya
Ada hubungan ringan.
Dalam konteks konsultasi, kita juga melakukan konsultasi publik.
Kita kepada partai, kepada NGO, kepada masyarakat kita ada konsultasi publik.
Jadi sebenarnya tidak menjadi problem.
Tapi ketika konsultasi yang dilakukan ke DPR, ke pemerintah, dan itu sifatnya mengikat.
Itu yang menurut kami itu menjadi bagian yang sedikit mengganggu independensi kita.
Jadi ini yang memang harus kita perbaiki melalui mekanisme konstitusional yang memang.
Tapi judicial review ini nanti ini kan pilkadanya kan Februari.
Taruhlah memerlukan waktu, ini akan bisa mengubah hasil dari pilkada itu sendiri.
Saya tidak tahu hasilnya seperti apa.
Tapi kita berharap bahwa ketika misalnya nanti ada keputusannya dari atau putusannya dari Mahkamah Konstitusi, bisa jadi nanti ada proses perubahan. bahwa sebenarnya
Orang yang dipilih menjadi pimpinan atau pemimpin itu harus bebas dari segala macam cacat hukum.
Itu kan sebenarnya idealnya.
karena kita juga sedang diusir
Judicial review di Mahkamah Agung oleh kelompok masyarakat sipil.
Nah, ini nanti ke depannya kan berarti bisa ya, apalagi pilkada daerah sering terjadi konflik, rusuh dan lain sebagainya.
Bagaimana mengantisipasinya, Ferry?
Jadi kita berharap bahwa dengan kondisi seperti itu, proses yang ada itu menjadi catatan untuk perbaikan-perbaikan ke pilkada yang 2018 atau pilkada selanjutnya.
Nah, kita ketahui misalnya putusannya seperti apa.
Itulah yang nanti akan menjadi landasan ketika kita nanti akan lakukan.
Saya lihat ini kan sekarang masa kampanye dan spanduk-spanduk itu kan juga iklan-iklan yang dipasang ya di media itu jauh lebih tertib ya.
Ya, kita atur. Mungkin
Jadi dibuat oleh KPU, tapi ada sebagian juga dibuat oleh pasangan calon.
Jadi kita atur supaya prinsip kampanye itu adalah kampanye dialogis, kampanye terbuka, kampanye yang memang.
Menyentuh langsung kepada masyarakat.
Itu yang kita lakukan.
Bawa alat peraga, bahan kampanye itu kan alat penunjang.
Ini mencerminkan apa? Apakah berarti bahwa masyarakat juga sudah
Kalau dulu kan pakai t-shirt, ini naik mobil, naik truk dan lain.
sekarang malah nggak ada yang namanya
Spanduk baliho itu dulu penuh sekali.
ini masyarakat tampaknya cepat ya mengadopsi

Dan sekarang pasangan calon tim kampanye juga sudah mulai.
Melihat bahwa dengan turun ke lapangan.
Ini menjadi salah satu hal yang sangat efektif untuk menjaring preferensi masyarakat.
Nah, terakhir biasanya politik uang.
Karena money politics ini ya apalagi di Indonesia ini kan.
Syarat lah istilahnya dan merupakan bagian dari budaya ini.
Ini masih sangat kelihatan, masih menjadi masalah dan bagaimana?
Bisa jadi ini menjadi masalah.
Dan walaupun demikian kan sekarang Bawaslu diperkuat.
Perkara untuk money politik.
Jadi ada unsur yang kita namakan di hukuman administrasi. Jadi.
Jadi tidak hanya pidana yang memang menjadi bagian yang selalu dilakukan.
Tapi secara administrasi pun bisa ditangani.
Jadi pasangan calon yang terbukti secara terstruktur masif sistematis melakukan money politik.
Maka dia bisa dibatalkan pencalonannya.
Itu yang kita harapkan.
Dan juga sengketa sengketa nanti ke depannya juga harus diselesaikan.
Nah, kita harapkan.
Pilkada serentak nanti tanggal 15 Februari ya berjalan dengan lancar, dengan aman, tidak ada masalah.
Dan juga dari segi logistik semua on time.
Dan setiap orang yang memiliki hak untuk memilih, mereka menggunakan haknya.
Terima kasih banyak, Ferry.
Banyak pekerjaan di hadapan Anda dan teman-teman Anda.
Ya, sejauh mana efektivitas pelaksanaan pilkada serentak dan juga bagaimana dinamika politik lokal ya terkait pemilihan kepala daerah.
Kita akan bahas sesaat lagi bersama.
Insight kita bicarakan mengenai Pilkada serentak tahun 2017 ini akan diselenggarakan nanti pada tanggal 15 Februari.
Dan dengan cakupan nasional kedua.
Yang pertama sudah dilaksanakan pada bulan Desember tahun 2015.
Nah, sejumlah masalah masih terjadi pada pilkada serentak pertama pada tahun 2015 itu.
Nah, bagaimana evaluasi pelaksanaannya dan sejauh mana efektivitasnya ya? Kita sudah ditemani oleh peneliti senior dari LIPI, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, bidang politik lokal.
Sekali, selamat tahun baru.
Ya, selamat tahun baru.
Damai, mudah-mudahan damai.
Nah, kalau kita bicara mengenai pilkada serentak ya, ini untuk kedua kalinya kita sudah pada tahun 2015, tapi nanti diharapkan pada tahun 2024 ya itu semuanya nanti full full serentak.
Ini kan bagian kedua ya untuk menyelesaikan sisa-sisa pilkada serentak tahun 2015 yang belum selesai.
Siti sendiri melihat ya perkembangan Indonesia sebagai kita sudah reformasi tahun 98, sudah biasalah sekarang dalam proses pemilihan pemimpin daerah itu sendiri.
Ada kemajuankah baik dari sikap masyarakat itu sendiri dalam menyikapi pilkada, apa yang mereka cari dalam seorang pemimpin, dan juga dari elit-elit politiknya selama 18 tahun ini kita berdemokrasi?
Jadi memang kalau dari segi rentang waktu cukup panjang. Tahun 98 ya kita bersepakat untuk menjalankan sistem demokrasi.
Dan setelah sistem demokrasi disepakati, lalu kita mendapatkan pemilu pertama kali tahun 99 nasional.
Dan setelah pemilu nasional berkembang juga adalah kebijakan desentralisasi dan otonomi daerah.
seiring sejalan dengan
Seiring sejalan dengan.
Dengan desentralisasi dan otonomi daerah, lalu ada pilkada langsung.
Nah, ini artinya ada korelasi antara gitu ya, kaitan yang sangat erat antara praktek otonomi daerah dengan pilkada langsung.
Dan tercatat sejak katakan ya 2001 kita melaksanakan desentralisasi dan otonomi daerah.
Setelah 2004 pilpres langsung, kita melaksanakan pilkada langsung.
Juni 2005 sampai 2015 yang lalu tercatat sekitar 1.300 pilkada.
Luar biasa ya.
Pilkada langsung di provinsi, kabupaten, dan kota.
Dan semua relatif damai ya dan tidak.
Ada memang letupan, the kerusuhan.
Secara keseluruhan dengan jumlahnya yang begitu banyak daerah kita.
Betul.
Hanya substansi yang kita sedang pikirkan karena lalu kita.
Masih dalam tataran demokrasi lokal yang prosedural gitu.
Kita ingin dari waktu ke waktu konsolidasi demokrasi atau deepening demokrasi ya.
Dengan nilai-nilai demokrasi yang semakin melembaga itu betul-betul terwujud dalam tiap pilkada.
Ini yang kita sedang struggling hard gitu ya.
Tapi ada peningkatan dari setiap pilkada yang dilaksanakan.
Tidak ada kemunduran atau justru ya ditakutkan mungkin kembali terhadap kepada primordialisme misalnya.
Di mana daerah itu juga mungkin ketika mereka mencari seorang pemimpin itu.
Jangan-jangan bukan substansinya, tapi lebih ke wujudnya.
Baju luarnya seperti apa.
Apakah sama dari bentuk etnisitas, kepercayaan, agama dan lain sebagainya.
Itu masih penting.
Poin ini krusial menurut saya.
Poin ini krusial sekali.
Oleh karena itu memang.
Demokrasi Indonesia, dalam konteks demokrasi Indonesia itu.
Yang mengedepan adalah pembelajaran sebenarnya.
Jadi proses learning by doing yang menurut saya tidak mudah.
Oleh karena itu.
Kita sadar ini proses transfer pengetahuan.
Bagaimana satu demokrasi yang lebih substantif, lebih berkualitas gitu ya.
Juga dipahami oleh masyarakat luas.
Tentunya kita berharap melalui sistem multi partai banyak.
Nah, kita memang belum terlalu bergembira gitu ya.
Belum terlalu puas ya tentunya.
Dengan hasil selama ini karena ternyata.
Dari 1.300 pilkada itu.
Kecenderungan untuk menyimpangkan.
Kecenderungan untuk berperilaku distortif.
Dari setiap tahapan yang dilalui itu besar sekali.
Sehingga ada sengketa pilkada.
Di Mahkamah Konstitusi.
Tidak sengketa fisik.
Tidak mau mengakui kemenangan yang lain.
Itu antara lain.
Dan itu sangat menghambat.
Karena lalu pelantikan itu terhambat oleh.
Katakan itu ya.
Oleh pihak atau calon dan tim suksesnya.
Yang tidak sama sekali tidak mau menandatangani.
Nah, ini kan mengada-ngada lah.
Menurut saya ada kecenderungan agak positif.
Sehingga sengketa tadi itu bisa diminimalisasi sedemikian rupa.
Karena Mahkamah Konstitusi memberikan persentase.
Katakan gitu ya.
Kecenderungan yang mungkin saya lupa.
Bahwa daerah-daerah yang asal tidak setuju saja.
Dengan kemenangan pasangan lain itu.
Lalu dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, ini tidak diproses oleh Mahkamah Konstitusi.
Sehingga jumlahnya kemarin.
Tidak terlalu banyak.
Dibanding dengan dulu.
Sengketa dan sebagainya.
Habisnya di ini saja.
Apa yang ingin saya katakan adalah.
Sebenarnya kita mengharapkan.
Konsolidasi demokrasi itu juga di trigger oleh partai politik.
Nah, menurut Bu Siti?
Apakah sudah ada kematangan yang bisa di?
Dicatat khususnya dari.
Siapa siapa yang mengajukan diri?
Pemimpin daerah itu sendiri.
Dan juga mungkin.
Kita lihat di beberapa tempat.
Biasanya orangnya itu itu saja.
Dan di politik yang sifatnya dinasti.
Nanti ini terus kemudian istrinya.
Atau kemudian saudaranya dan lain sebagainya.
Ini kan masih ada ya kecenderungan seperti itu.
Apa yang dicerminkan di dalam seperti ini?
Tantangannya, Mbak Desi, memang tidak kecil.
Atau yang disebut demokratisasi ini.
Tantangan dari nilai-nilai untuk menarik ya.
Bahwa patronase.
Dan ini sangat berkaitan dengan money politics juga kan akhirnya.
Masih menjadi salah satu ancaman yang paling ini.
Termasuk apa ya?
Kekhawatiran kita terhadap.
Melalui katakan gitu ya.
Karena tidak ada makan siang gratis.
Ini ya termasuk.
Bagaimana memutus mata rantai?
Politik transaksional dan vote buying ini.
Dalam setiap pilkada khususnya.
Yang akan berlangsung Februari nanti ini.
Kita kan ada sekarang.
Dari segi perangkat pembiayaannya.
Ini kan sudah istilahnya.
Tidak bisa lah sekarang.
Satu partai yang besar.
Bisa dengan jumlah dana.
Dan banyak resource ya.
Sumber sumber dayanya mereka keluarkan.
Itu kan jadi tidak fair.
Sekarang ada keinginan untuk lebih semua.
Ini harusnya kualitas.
Ini jauh lebih baik ya.
Harus berkurang kan?
Yang dalam poin itu.
Karena sekarang tidak ada lagi.
Yang namanya reklame itu.
Didominasi oleh satu pasangan.
Atau pasangan pasangan tertentu.
Sekarang itu equal.
Dan juga tidak terlalu menyakitkan mata ya.
Biasanya kalau menjelang pilkada itu.
Ini yang berkurang.
Dan menurut saya sejak pilkada serentak 2015.
Itu cukup bagus.
Menurut saya secara kualitas ya.
Memang agak senyap.
Karena memang politik itu biasanya agak.
Apalagi kalau ada ini konvoy konvoy.
Riuh dan melibatkan dukungan dukungan dan sebagainya itu.
Ini yang sudah relatif bisa agak diputus sedikit gitu ya.
Baik, kita istirahat sebentar ya, Bu Siti.
Dan setelah yang berikut ini.
Kita akan lanjutkan ya.
Pembahasan kita mengenai pelaksanaan pilkada.
Serentak bersama Insight. Ya, kita.
Indonesia di bidang politik lokal, Siti Zuhro. Tadi Bu Siti Zuhro sudah bercerita sedikit mengenai kematangan ya.

Kadang-kadang saking matang juga.
Apalagi kalau bicara mengenai money politics dan politik uang.
Yang biasanya sering mewarnai ya.
Pemilu, khususnya pilkada kita.
Indonesia ini oke, kalau dari segi logistik mungkin agak lebih mudah lah tadi.
Saya sudah bicara dengan KPU.
Persiapan yang istilahnya lebih teknis lah. Nah, ini lebih ke tujuannya kan sebenarnya otonomi daerah itu untuk menghasilkan kualitas pemimpin-pemimpin daerah yang bisa memajukan daerahnya.
Masing-masing. Sementara Indonesia kan memiliki.
Dengan masing masing daerah memiliki.
Kekuatannya sendiri, masalahnya itu sendiri.
Bu Siti sendiri melihat pemetaan ya.
Di Indonesia ini.
Seperti apa dan apakah ini bisa.
Dicerminkan dalam pilkada pilkada.
Yang selama ini dilakukan di daerah daerah.
Tertentu. Jawa pasti beda lah.
Misalnya dengan Sumatera yang sangat berbeda.
Dengan di sebelah timur gitu.
Daerah-daerah dari Sabang sampai Merauke.
Jadi ada daerah-daerah yang memang.
Memiliki sumber-sumber yang cukup ya.
Alamnya yang cukup gitu ya.
Ada daerah yang memiliki sumber daya.
Manusianya yang cukup juga gitu.
Tapi ada daerah yang
Tidak memiliki dua-duanya gitu ya. Nah.
Oleh karena itu inilah.
Sebetulnya kebinekaan Nusantara.
Kita yang harus dikelola.
Dengan cukup baik. Dan
Jadi unitary state kita.
Dalam konteks unitary state.
Praktek untuk otonomi daerah.
Tetap saja prakteknya.
Tidak lain tidak bukan tujuan.
Yang paling utama dari.
Otonomi daerah, bagaimana membangun.
Daerah-daerah tadi supaya maju.
Dari Sabang sampai Merauke. Kan.
Jadi biasanya kan kuncinya adalah pemimpinnya yang
Dipilih. Nah, oleh karena itu didorong.
Daerah yang dianggap.
Daerah itu memahami.
Betul gitu ya tentang potensinya.
Memahami kebutuhannya dan sebagainya.
Oleh karena itu silahkan sekarang daerah.
Memiliki keleluasaan untuk memilih.
Calon kepala daerahnya langsung.
Oleh masyarakat, oleh rakyat.
Bu Siti sendiri melihat setelah begitu lama.
Kita bereksperimen dengan demokrasi ini.
Semakin sampai saat ini itu semakin baik.
Apakah pemimpin-pemimpin yang mereka

Tercermin ya dalam kepemimpinan yang memang bijak.
Yang bisa menghasilkan kekayaan untuk daerahnya masing-masing atau justru.
Kita harus memberikan satu gambaran yang proporsional ya.
Jadi ada daerah yang di mana melalui pilkada langsung tadi.
Sungguh sungguh mampu memunculkan.
Sosok kepala daerah yang betul betul inovatif, kreatif gitu ya.
Dan mampu memberdayakan masyarakatnya.
Membangun bersama gitu ya.
Dengan rakyat tanpa menimbulkan hiruk pikuk.
Konflik dan sebagainya gitu ya.
Tapi tak sedikit juga daerah yang mendapatkan kepala kepala daerah.
Tidak hiruk pikuk tapi tidak maju juga kan gitu.
Nah, ini ada sebagian seperti itu.
Ada juga yang daerah-daerah betul betul dipimpin oleh kepala daerah.
Yang ternyata juga kontroversial. Nah, seperti itu.
Jadi variatif, tidak homogen gitu ya.
Hasilnya variatif.
Yang nanti akhirnya berurusan dengan KPK justru.
Atau ya itu tadi politik.
Dinasti itu sendiri.
Jadi yang kurang di kita dalam praktek demokrasi lokal ini adalah.
Bagaimana setiap pilkada diberikan landasan yang cukup kokoh.
Dalam hal law enforcement itu sebetulnya.
Jadi ada kepastian hukum, ada keterikatan hukum.
Baik oleh dari masyarakat maupun para elit aktornya.
Terhadap apa yang harus ditaati oleh mereka.
Ini yang belum.
Sehingga politik transaksional masih bisa jalan.
Diam-diam seperti itu.
Lalu pihak Bawaslu sulit untuk membuktikan bahwa ada, tapi diciumnya ada.
Kan gitu dan sebagainya itu.
Dan masih ada bohir politik, ada investor pilkada.
Dan sebagainya. Ini yang mengganggu kualitas demokrasi kita dan lalu membuat.
Sejumlah kepala daerah dicokok oleh KPK dan berurusan dengan hukum itu.
Sekitar 370-an, Mbak Desi.
Ini bukan jumlah yang ringan. Bahkan ditambah.
Yang kemarin dari Klaten itu sehingga jumlahnya bertambah.
Karena kadang-kadang juga demokrasi menghasilkan korupsinya juga lebih banyak gitu.
Demokrasi dalam korupsinya itu sendiri.
Karena ya inilah masalah kekuasaan ya.
Ini biasanya orang menjadi pemimpin karena ini ingin berkuasa ketimbang misalnya ingin mengabdi kepada masyarakatnya.
Dari segi masyarakatnya itu sendiri, bagaimana? Apakah sudah ada kematangan dalam misalnya.
Lebih tertarik dalam program dan substansi dan action gitu.
Kita harus mengatakan.
Karena kita lihat misalnya contohnya Jakarta ini.
Jakarta, DKI kan memang agak unik ya.
Apa yang kita bisa pelajari dari
Jadi tidak semua daerah memiliki SDM SDM atau penduduk ya.
Masyarakat lokal yang betul-betul in touch gitu ya.
Dan memiliki semacam partisipasi yang genuine gitu ya.
Jakarta tentu gitu ya.
Karena ibu kota negara, lalu ini masyarakat yang relatif educated gitu ya.
Lalu keterlibatan masyarakat itu tidak hanya dalam pilkada ataupun pemilu saja.
Tapi juga ikut bagaimana mereka mengawal gitu ya.
Proses pembuatan kebijakan publik itu sampai pembuatan kebijakan publik pun disoroti dengan tajam.
Nah, ini untuk Daerah-daerah tertentu, Jakarta, Surabaya gitu kan. Jauh lebih kritis ya sekarang.
Mungkin daerah lainnya yang.
Bandung dan sebagainya itu relatif ya menurut saya masyarakatnya speak out gitu.
Dan media sosial sangat membantu ya dalam.
Betul, akses terhadap media elektronik, media cetak dan medsos bahkan. Nah, tapi
Isu SARA itu kan masih ya, masih ada lah.
Masih sangat kelihatan.
Apakah ini betul betul murni memang isu SARA atau memang ini lebih ke peluang politik saja untuk menggunakannya supaya bisa memenangi pertarungan?
Atau memang ada keinginan seperti itu dari masyarakatnya?
Ada catatan penting mengenai isu SARA menurut saya.
Ini serius sekali karena bukan sekali dua kali.
Tapi kalau menurut saya isu suku itu sudah cair.
Dan agama pun nyaris cair sebetulnya.
Jadi sekarang bagaimana seorang yang sedang in charge sebagai pejabat publik tadi itu membawakan dirinya.
Merefleksikan tutur kata perilaku kebijakannya itu.
Masyarakat itu relatif sangat menerima.
Seorang pemimpin yang proper.
Yang sudah melakukan tupoksinya, tugas pokok fungsinya sesuai dengan ya memang porsinya sebagai kepala daerah.
Nah, di kita memang kita harus mengatakan mengapa kita harus mengulik-ngulik masalah agama.
Toh itu bukan domain kita.
Kepala daerah memang harus fokus kepada sana.
Karena bagaimanapun juga kepala daerah itu tidak hanya penguasa.
Dia adalah role model yang memberikan teladan pada masyarakat.
Ya, ini yang menjadikan isu SARA muncul kembali.
Bukan masyarakat yang memulai.
Tapi dimulai oleh pejabat itu sendiri.
Kita sayangkan dan yang akan datang.
Dan ini harus terus menerus diingatkan ya.
Tidak boleh misalnya menggunakan isu SARA dalam melakukan kampanye.
Persis. Tapi ini masih terjadi ya kita Masih terjadi kan.
Untuk kasus di Jakarta terlanjur terjadi.
Karena petahana tidak fokus pada bagaimana dia menjual apa yang dia sudah lakukan.
Kan banyak sekali itu kosa kata untuk menjual apa yang sudah dilakukan.
Ketimbang dia harus merefer, merujuk pada, mengacu pada pasal ayat-ayat suci Al-Quran.
Jadi menurut saya itu yang jangan.
Karena itu sudah ayat suci Al-Quran sudah lah. Gitu.
Dan ini mungkin pelajaran ya bagi kita juga berdemokrasi.
Tapi kita tidak boleh bermain-main dengan demokrasi.
Kalau salah sedikit menyimpang sedikit jalan kita kan bisa inilah konflik yang terjadi.
Nah, di Indonesia sendiri ada beberapa daerah yang dikatakan cukup rawan lah.
Tadi sudah disebutkan misalnya yang jelas seperti Papua karena jauh dan juga potensi konfliknya.
Di Aceh dan beberapa tempat.
Bagaimana Bu Siti melihat apakah semakin lama semakin berkurang misalnya daerah-daerah yang Rawan dan Potensi konflik ya.
Secara teori Mbak Desi, dengan demokrasi itu konflik itu seharusnya menurun.
Karena apa? Sudah dimediasi, sudah ada channeling, sudah ada sarana wahana.
Semua masyarakat bisa memilih kepada partai mana dia akan memilih kan gitu.
Kepada masyarakat juga kalau tidak puas dengan partai melalui perseorangan.
Jadi sebenarnya sudah diberikan wadah wadah itu.
Masalahnya menurut saya sebetulnya bagaimana demokrasi di Indonesia itu dilaksanakan dengan betul-betul tentunya gitu ya, konsisten.
Dan komitmen konsistensi itu tadi itu menurut saya belum dipertontonkan secara luas oleh para pejabat-pejabat publik itu.
itu sayangnya baik itu di legislatif maupun di eksekutif
Ya, mungkin harus diingatkan terus menerus. Nah, di sini peran
Kpu kan tentu sangat penting menurut Bu Siti, bagaimana, apakah KPU sudah cukup independen atau masih sering ada pengaruh sana sini, tekanan sana sini?
Dan masih apa yang perlu dibenahi?
Sebagai penyelenggara pemilu dan pilkada, menurut saya memang sebetulnya pekerjaan Bawaslu jauh lebih berat.
Karena penyimpangan di Indonesia dari pemilu 2014 ke pemilu 2015 kemarin menunjukkan bahwa relatif.
Penyimpangan itu masih ada di sana kan gitu.
Berarti memang ini harusnya domain dari Bawaslu, Panwaslu daerah sampai kabupaten kota itu melakukan secara serius sekarang.
Nah, yang lalu kita sudah mendengarkan satu evaluasi kajian serius dari Bawaslu.
Tahun 2016 menjelang Agustus itu.
Laporan mengenai daerah-daerah yang rawan tadi itu.
Jakarta termasuk daerah yang sedang.
Sedang, jadi nyaris tidak rawan.
Jauh sebelum itu gitu ya.
Tapi di luar dugaan ternyata sangat rawan sekarang, gitu kan.
Jadi menurut saya Bawaslu ini yang harus betul-betul menjalankan tugasnya sekarang ini ditambahi.
Otoritas dari Bawaslu, siapa pun calon di pilkada dan tim suksesnya termasuk yang melanggar gitu akan didiskualifikasi ketika fakta-fakta hukumnya ada.
Nah, ini ada yang menarik mengenai siapa sih yang berhak misalnya mengikuti proses ini.
Misalnya kalau sudah terpidana ya idealnya kita mencari seorang pemimpin yang tidak ada cacat hukum sama sekali.
Tapi katanya kalau misalnya pidananya ringan atau masa percobaan itu masih bisa akan mencalonkan diri.
Bu Siti sendiri menurut pandangan Anda, apa kira-kira ini dilihat apa?
Ini karena mengada-ngada untuk berkompromi atau idealnya seharusnya seperti apa sih?
Mbak Desi betul ya, menurut saya ini sangat serius ya.
Undang-undang direvisi berkali-kali, tapi kualitasnya tidak ditingkatkan.
Undang-undang ini memberikan payung hukum, bahkan memberikan karpet merah seolah-olah pada terpidana, pada napi, calon napi dan sebagainya.
Mestinya demokrasi jangan distigmatisasi melalui pencalonan seorang calon yang berurusan dengan hukum gitu ya.
Dan tentunya dengan demokrasi yang sudah seharusnya meningkat kualitasnya, kedewasaan dan sebagainya.
Menurut saya ada nilai nilai budaya baru dari demokrasi kita.
Budaya politik baru itu ya adalah rasa malu, rasa ya sudah kalau saya tidak mampu mengelola itu, saya malu dan saya mundur.
Seharusnya seperti itu.
Dan harusnya kan kita mencari the best of the best ya.
Dan setiap daerah kan pasti banyak memiliki calon calon yang hebat.
Sekarang ini menurut Bu Siti, apakah dari para calon calon ini termasuk yang dicalonkan oleh partai maupun yang independen,
Memang sudah yang terbaik atau belum lah?
Mungkin kan banyak banyak alasan ya orang ingin menjadi seorang pemimpin daerah, mungkin ya ini kesempatan untuk berkuasa, untuk meningkatkan pengaruh, kesejahteraan dan lain sebagainya.
Tapi ada juga yang memang, tapi ada beberapa yang memang ingin melakukan transformasi terhadap daerahnya.
Itu kan idealnya seperti itu.
Ya, jadi kita tidak boleh berprasangka buruk juga terhadap sejumlah daerah yang.
Memang sungguh sungguh gitu ya partainya itu ingin mengusung gitu ya, mempromosikan calon calon kader kadernya yang bagus.
Sehingga kontestasi kompetisinya itu betul betul.
Ya itu. Jadi kita tidak menutup mata terhadap itu.
Kasus Jakarta saja, satu contoh.
Semua cagupnya itu bukan kader.
Apa ini? Message apa yang disampaikan oleh contoh pilkada di DKI Jakarta?
Jadi bukan kader, tapi tidak nyalon perseorangan juga kan gitu.
Jadi ini menunjukkan bahwa Tapi
Personality juga ya, personality penting ya dalam hal ini.
Betul. Jadi proses kaderisasi yang belum jalan lancar menurut saya.
Sehingga promosi tadi itu lebih kepada like and dislike.
Jadi bukan kontestasi di internal partai yang betul betul mengerucut kepada satu calon.
Akhirnya akan seperti itu.
Jadi untuk kita melihat calon yang the best of the best tadi itu.
Kita berharapnya seperti itu.
Ya, dan harusnya sama.
Masyarakat punya sosok yang ideal dan harusnya partai juga ya bisa memberikan sosok yang ideal itu.
Tapi dalam wadah partai.
Kalau tidak kan nanti semua independen saja.
Sementara partainya akhirnya mereka tidak bisa melakukan kaderisasi itu sendiri.
Betul. Jadi kalau kita bingkai dalam satu gambaran yang lebih clear.
Jelas itu menunjukkan bahwasanya masyarakat itu meminta gitu ya, menuntut juga, mengusulkan juga.
Calon yang seperti apa dengan kriteria dan tanpa menyebut nama.
Tapi kadang-kadang menyebut nama juga.
Silahkan partai politik juga memilih calon calonnya sehingga terjadi nanti itu equilibrium di situ, di tengah itu.
Nah, apakah tiga pasangan calon tadi itu adalah, katakan itu adalah bottom up dan top down yang ketemu gitu.
Ya menurut saya itulah jawaban sementara yang harus kita puas di situ kan.
Baik, Bu Siti, tapi seharusnya penyelenggaraan pilkada serentak ini bisa memperbaiki kualitas dari demokrasi kita.
Baik dari segi substansi maupun pelaksanaannya.
Atau justru membuat headache karena ini pekerjaan yang luar biasa rumit dan sangat susah ya untuk diterapkan.
Message penting ya.
Pesan penting dari Pilkada serentak 2017 adalah bahwa di Pilkada 2018 serentak nanti.
Yang juga akan diikuti oleh ratusan daerah-daerah bahwa partai politik tidak boleh gitu ya memanggang sedemikian lama gitu ya siapa yang akan dicalonkan.
Jangan terulang kembali contoh yang ada di DKI.
Jadi ada fait accompli yang luar biasa dari partai-partai khususnya yang bisa mendominasi atau yang bisa menentukan calonnya.
Sehingga masyarakat itu hanya di fait accompli dengan pilihan-pilihan dari partai politik.
Dan bukan orang-orang yang terbaik ya.
Betul. Akhirnya ya ada keterpaksaan, seolah olah pasangan yang dijodohkan karena terpaksa, karena spontan gitu ya.
Dijodohkan karena ya apa ya, ya bukan karena hitung-hitungannya.
Kepentingan politik ya, bukan kepentingan masyarakat maupun track record atau dari hasil ini kerja mereka ya.
Terima kasih banyak Bu Siti. Tapi Indonesia ya lumayan, kita berdemokrasi sudah lumayan ya.
Matang, luar biasa, dan kalau kita banding dengan negara-negara lain yang masih sering ya.
Ada konflik dan tipu tipu dan lain sebagainya, kita sudah semakin lama semakin membaik ya.
Kritik hanya untuk bagaimana kita memperbaiki kualitas yang akan datang.
Ya, salah satu adalah dengan mengadakan pilkada serentak seperti itu ya. Memang pemilihan kepala daerah ini merupakan langkah awal ya untuk membangun.
Akuntabilitas pemerintahan di tingkat provinsi hingga kabupaten dan kota.
Nah, pilkada juga menjadi ajang untuk menghasilkan pemimpin daerah yang berkualitas melalui seleksi dan kompetisi yang fair dan jujur.
Tidak hanya menggelar pilkada secara serentak, pemerintah juga harus mengawasi pelaksanaan pilkada mulai dari tahap awal hingga tahap penghitungan suara.
Dan penyelenggaraan pesta demokrasi yang sukses tidak hanya menjadi tanggung jawab pemerintah.
Kita-kita seluruh lapisan masyarakat untuk berpartisipasi memilih pemimpin yang amanah.
Jadi harus ya kita memberikan suara kita.
Ya, demikian insight untuk kali ini.
Jangan lupa Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa. Bye-bye.